Ibu mau ke mana tuh?
Lah, bapak iki piye toh?
Katanya mau cari bukaan.
Iya, cari bukaannya di sekitar sini-sini aja.
Kirain mau ke mall.
Oh iya, Pak, tadi kata Ojak dia lihat Barry Prima.
Uluh uluh, aya syuting.
Gak tahu, Pak. Tadi sih katanya nyari alamat.
Jalan Mawar 11 nomor.
8. Uluh, uluh, bapak mau ke sana.
Jalan Mawar 11 ke sana, Pak.
Ibu bikin tempe mendoan ya?
Bukan, cuma tempe biasa.
Jadi tempe yang ibu potong-potong ini.
Namanya bukan tempe biasa.
Lah, terus namanya
Bukan tempe biasa.
Ini cuma tempe biasa, Pak.
Beh, Ji, Nyari siapa lu?
Ulu ulu beji.
Bintang film Barry Prima. Seumur umur gue tinggal di sini, gue belum pernah ketemu sama Barry Prima.
Sama, Rod. Gua juga. Ulu ulu ya iya tuh, baru juga datangnya tadi. Datang di mana? Sini alamatnya.
Rumahnya Jalan Mawar 11 nomor 8, Beji. Lu ngigo kali di. Ini Jalan Mawar 8. Uluh, uluh. Kenapa saya
Jadi linglung begini ya? Berhenti depan, Bang. Bang, emang di sini ada syuting film ya?
Tahu, mungkin ada. Kalau ada, saya pengen ikutan main film, Bang. Sama tuh, saya juga pengen main.
Film. Kalau saya minta diajak main film, pasti saya diterima. Kenapa? Kan saya ganteng, Bang. Kalau saya?
Belum tentu diterima main film. Oh, ini Bang. Kasih ya. Sama.
Segini udah cukup, Mak. Iya, udah cukup. Awas, jangan lu ludahin lagi. Iya, Mak.
Gula merahnya udah habis, Mak.
Rame, euy. Saya duluan. Pak. Tapi kan saya duluan yang datang di sini, Pak.
Saya yang lahir lebih duluan daripada kamu.
Yaudah, aku jalan aja. Saya ikut.
Ini Bu, Bapak sudah buatkan bumbunya, tinggal diulek. Ulek aja sendiri. Ibu kenapa sih? Oh, jadi ibu mau bukaannya beli aja. Ya udah boleh. Bener, Pak? Boleh, Pak? Iya, boleh.
Pak.
pak maturnun ya pak
Nuwun ya, Pak.
maturnya ya dari tadi
Tadi.
Kok masuk kamar sih?
kok masuk kamar sih
Bapak iki piye toh? Katanya mau nyari buka.
Lah terus pecelnya gimana?
Nanti dulu, nanti kalau udah selesai cari bukaannya, ibu bikin bumbu pecelnya.
Ibu mau ke mana tuh?
Katanya mau cari bukaan.
Iya, cari bukaannya di sekitar sini-sini aja.
Lagi rame. Sip. Berangkat.
Beli sirup. Ya kalau beli sirup harus.
Mak. Ya iyalah, makanya.
Emak tadi bilang jangan beli di Poiem.
jangan beli di pok iyam
Bang.

Tadi kata Tisna pangkalan rame.
Iya, dia juga bilang gitu sama gua.
Oh, ya udah Bang beliin.
Ya lo tunggu aja di rumah.
Disuruh beli gula merah sama sirup.
Katanya pengen ketemu.
Iya pengen Ji ketemu.
Kenapa diam aja?
Takut orangnya gede.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Bu, beli bukanya di sini aja ya.
Tempatnya kok ndak meyakinkan.
Eh mas, mbak, coba dulu.
Pakai ubi lembu.
Manisnya rasa madu.
Tadi cuma bercanda kok.
Satu ya, Pak Haji.
Kok cuma satu sih, Pak?
Emangnya ibu ndak dibeliin?
Oh, saya kira ibu ndak mau.
Ya udah Pak Haji, dua ya.
berapa pak ji
makasih ya pak ji
waalaikumsalam pak ji
waalaikumsalam pak ji